Satuan Tugas Operasi Tinombala memperketat penjagaan di pintu masuk dan keluar Poso Pesisir Selatan.
Hal ini dilakukan setelah seorang pria yang diduga anak buah Santoso tewas ditembak pada Minggu sore.
Seorang yang diduga anggota Mujahidin Indonesia Timur, pimpinan Santoso, tewas tertembak di Patiwunga, Kecamatan Poso Pesisir Selatan pada Minggu sekitar pukul 18.45 waktu Indonesia Tengah.
Selain Poso, operasi Tinombala dipusatkan di sekitar Lembah Napu yang berjarak lebih dari 300 km dari ibu kota Kabupaten Poso.
Akibat kejadian ini, Satgas Tinombala memperketat pengawasan jalur Posonapu yang sebelumnya cukup longgar.
Semua pengendara di jalur itu diperiksa.
Kepala Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016 membenarkan ditembak matinya seorang terduga teroris itu.
Namun, ia menolak merinci identitasnya dengan alasan sementara.
Yang jelas dia DPO, barang buktinya ada di sini semua jelas, membawa bom dan bahan makanan yang ada di sana. Dia berusaha.
Melawan anggota saat ditanyai hanya yang jelas karena memang dia Orang asing atau warga Indonesia? Kita sedang dalami nanti.
Lihat gambarnya, saya ada perbandingannya, kira-kira seperti inilah. Nah, kita dalami ya, nanti kita dalami.
Sejak Minggu malam, jenazah terduga teroris ini telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara, Polda Sulawesi Tengah.
Jafar Gebua, Palu.